Badan Pengawas Pemilu juga menyatakan siap jika dimintai keterangan dalam sidang perselisihan hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Bawaslu juga sudah menyerahkan dokumen jawaban atas 51 dalil yang disampaikan pemohon.
Jawaban yang disampaikan Bawaslu tersebut terdiri atas 154 halaman yang berisi 134 bukti.
Bukti itu termasuk berbagai persoalan yang pernah diadukan dan disidangkan oleh Bawaslu.
Di antaranya mengenai netralitas ASN, proses penanganan pelanggaran dan situng.
Selain itu, Bawaslu siap menghadiri setiap sidang yang digelar oleh MK.
Bahkan jika diperlukan, Bawaslu Provinsi juga akan dihadirkan jika diminta.
Sidang pertama perselisihan hasil pemilu di MK akan digelar pada Jumat 14 Juni.
Jadi kami akan hadir tentu saja dalam setiap persidangan di Mahkamah Konstitusi.
Dan kami siap dengan Bawaslu provinsi kami misalnya apabila dibutuhkan.
Tetapi Bawaslu provinsi kami sudah standby.
Nah, tapi di dalam proses persidangan, Bawaslu yang akan menyampaikan keterangan adalah Pak Ketua atau dari divisi hukum.
Untuk menyampaikan keterangan kepada Bawaslu.
Kami menyampaikan apa yang kami jawab.